Ayah kamu ke mana?
Tadi ada di dalam, Bu.
Pasti sudah keluar.
Tadi kan ayah ada di dalam.
Kok sekarang nggak ada ya, Bu?
Udah, kita cepat cari ayah.
Emangnya penyakit ayah itu apaan sih, Bu?
Kok bisa kesurupan gitu?
Kesurupan itu apa? Kang, kopinya. Berat, Kang. Kita Minum. Makasih, Kang.
Ada apa sih kalian?
Kenapa kalian melamun?
Bu Lurah itu enak saja kalau bicara.
Selalu mau menang sendiri, Kang.
Kalau dukun santet itu dibiarkan hidup di kampung kita, Kang.
Apa dia pikir?
Nyawa warga kampung kita tidak terancam?
Membela si dukun santet itu.
Bu Lurah sekongkol dengan si dukun.
Buktinya waktu dulu.
Ada pemilihan kepala desa.
Tiba-tiba ada calon kepala desa.
Yang mati mendadak.
Maksudmu Pak Mahmud?
Saudaranya Pak RT kita bukan?
Ya siapa lagi?
Jangan-jangan dia mati disantet.
Kalian tidak boleh menuduh sembarangan.
Bukan karena disantet.
Kami bukan menuduh.
Tapi omongan Kang Diran seperti menuduhnya.
Ya terserah Akang aja lah.
Pada dasarnya, Kang.
Kami hanya ingin kampung kita itu terbebas dari segala kecurangan.
Dan aman dari gangguan, Kang.
Itu aja.
Walaupun kami bukan petugas keamanan seperti kalian.
Tapi kami punya kewajiban untuk menyenangkan warga.
Itu memang baik.
Tapi kecurigaannya jangan keterlaluan dong, Kang.
tapi kecurigaannya jangan keterlaluan dong kang
Hahaha.
Ayah kesurupan di rumah, Bu.
Kesurupan gimana?
Alima nggak tahu, Bu. Alima nggak tahu, Ibu.
Kita cepetan pulang, Bu Halimah takut.
Iya, Kang. Tapi kita harus melibatkan semua warga, Kang.
Kita nggak bisa kerja sendirian. Iya.
Ya udah, aku cabut dulu.
Oke deh, Kang. Tapi jangan lupa, Kang.
Besok masih banyak yang harus kita selesaikan.
Ayah ke mana, Bu?
Ima, ayah kamu ke mana?
Tadi ada di dalam, Bu.
Pasti sudah keluar.
Tadi kan ayah ada di dalam.
Kok sekarang nggak ada ya, Bu?
Udah, kita cepat cari ayah.
Emangnya penyakit ayah itu apaan sih, Bu?
Kok bisa kesurupan gitu?
Kesurupan itu apa sih, Bu?
Maaf, lihat Kang Jafar nggak?
Nggak tahu tuh, Bu.
Ya, terima kasih ya.
Aduh, Bu, kita mesti cari ayah ke mana lagi?
Kita udah capek, Bu.
Ibu juga nggak tahu harus cari ke mana lagi.
Mendingan kita pulang aja yuk, Bu.
Soalnya Arif banyak PR dari sekolah.
Ya udah kita pulang.
k dam malah
ini caranya naya